Berikutnya video seorang ulama bernama Gus Miftah tengah berselawat di salah satu klub malam di Bali menjadi perbincangan warganet.
Ia mengumandangkan salawat dan takbir di depan para wanita yang berprofesi sebagai pemandu karaoke serta para tamu klub malam.
Video ini diunggah oleh seorang ulama bernama Gus Miftah melalui akun Instagramnya.
Dalam video terlihat Gus Miftah berdiri di atas panggung dan melantunkan selawat bersama sejumlah orang yang kebanyakan merupakan wanita.
Video itu direkam di sebuah klub malam yang ada di Bali.
Selain bersolawat, Gus Miftah juga mengajak mereka melantunkan takbir bersama-sama.
Bagi Gus Miftah, cara ini sengaja ia lakukan untuk mengajak kebaikan kepada semua orang.
Gus Miftah menyatakan pengajiannya itu dilakukan tanggal 6 September lalu.
Ia sengaja meminta izin kepada pemilik klub malam untuk mengadakan pengajian di klub malam tersebut.
Setelah menyetujui, pemilik klub malam mengumpulkan para pemandu karaoke dan beberapa tamu untuk mengikuti pengajian bersama-sama.
Video solawat di klub malam ini mengundang berbagai tanggapan dari para netizen.
Ada yang mengatakan jika hal itu kurang tepat.
Namun tak sedikit yang mendukung langkah dakwah yang dilakukan Gus Miftah.
Gus Miftah merupakan ulama Yogyakarta yang menjadi pengasuh Pondok Pesantren Ora Aji.
Dia memilih berdakwah dengan mendatangi klub malam.
Cara dakwahnya kadang mendapat penolakan.
Namun ada juga klub malam yang justru menerima kedatangannya.